Ya, kelompok alumni 212 ini kembali menggelar acara reuni dan kita akan membahasnya dengan analis komunikasi politik dari UIN Syarif Hidayatullah, Jakarta, Gun Gun Heryanto.
Selamat malam, Mas Gun Gun.
Ya, Mas Gun Gun, ini kan meski memang menuai pro dan kontra, faktanya reuni 212 ini kembali lagi menjadi trending topic di media sosial.
Nah, kalau kita bandingkan Mas Gun Gun dari tahun 2016 lalu disampaikan bahwa salah satu tujuannya adalah aksi bela agama.
Kemudian di tahun-tahun setelahnya erat kaitannya dengan politik.
Namun di tahun 2019 ini masih relevan nggak sih sebenarnya dengan kondisi saat ini dengan adanya acara tersebut?
Kalau kita membaca kelompok 212 dan sekarang alumni 212, menurut saya memang tidak bisa dilepaskan dari momentum politiknya.
Karena kehadiran PA 212 ini dari atmosfer politik yang saat itu terjadi di 2000-an.
Kemudian berlanjut dengan reuni 2017 dan 2018 puncaknya karena waktu itu menghadapi musim kontestasi elektoral terutama Pilpres 2019 di bulan April.
Jadi kalau kita bicara momentum dalam konteks politik elektoral itu memang gerakan ini tidak lagi relevan sebenarnya.
Kalau bacaannya politik, berbeda kalau kemudian bacaan yang lain.
Misalnya soal bagaimana memberi pesan atau intensi komunikasi bahwa mereka sudah masih ada.
Kemudian juga sekaligus menjadi semacam psy war atau psychological war kepada pemerintah dalam konteks ini Pak Jokowi.
Bahwa anytime mereka bisa mengonsolidasikan kekuatan dan itu kan momentum ke depan secara politik itu masih akan banyak.
Contoh misalnya mungkin Pilkada 2020 yang serentak.
Kemudian hingga nanti memuncak.
Lagi di 2024. Jadi saya tidak membaca apa namanya kalau bicara soal 212 itu, kalau dibaca misalnya masa lalu ya memang sudah selesai momentum politiknya di Pilpres 2019 kemarin.
Dan ketika misalnya Pak Prabowo yang waktu itu menjadi simbol dari oposisi, dari kekuatan di luar pemerintah yang kemudian men-challenge Pak Jokowi.
Sudah menjadi bagian dari pemerintahan Pak Jokowi.
Ya, secara politik sebenarnya the end of history gitu ya.
Bagi kekuatan.
Tetapi kan kemudian gerakan 212 mencoba merevitalisasi diri.
Mencoba untuk mengkonstruksi makna simbolik bahwa mereka ada.
Kemudian sekaligus memberi psychological war bahwa adanya tidak semata-mata ada, tapi masih mengonsolidasikan diri.
Apalagi kemudian bisa menemukan.
Misalnya apa namanya ikon atau figur figur baru yang bisa saja kemudian dijadiin semacam symbolic convergence ya.
Semacam penyatuan simbolik di antara mereka untuk agenda agenda politik di masa mendatang.
Ya, tapi kalau kita bicara soal agenda dan juga relevansi.
Tadi kan sempat disampaikan bahwa memang di tahun ini itu pesan-pesan yang disampaikan itu cukup beragam begitu ya.
Selain dari adanya eksistensi dari Persatuan Alumni 212.
Apa kira-kira Mas Gun Gun?
Pesan lain yang coba disuarakan oleh PA 212 ini dalam gerakan yang setiap tahun kemudian diadakan.
Saya sih melihat kalau tahun ini tidak terlalu jelas ya.
Pesan besar apa yang kemudian disampaikan selain agenda keagamaan seperti maulid dan munajat begitu ya.
Saya tidak mendengar ada agenda yang spesifik secara politik, apalagi komunikasi politik dari mereka.

Fenomena besar kekinian di Republik.

Parlemen harusnya begitu ya.
Kalau memang mau.
Sebagai kekuatan real.
Politik bahwa mereka.
Punya upaya mengonsolidasikan.
Diri iya, tetapi kemudian.
Tidak cukup itu, tapi butuh.
Yang kemudian mereka usung.
Ke ruang publik, apakah.
Misalnya isu kemiskinan.
Isu korupsi di pemerintahan.
Isu kebangsaan yang tidak sangat.
Spesifik hanya menjadi milik.
Artinya memang saya melihat.
Belum ada transformasi.
Kelembagaan atau isu-isu.
Strategis yang dibawa oleh 212.
Sehingga kemudian berpotensi.
Dia tidak bisa meresonansikan diri.
Nanti ke depan.
Ya, tapi kalau kita lihat di tahun 2019 ini ya.
Mas Gun Gun, kan memang benang merah yang coba.
Ditunjukkan ini adalah terkait dengan.
Mendoakan kesejahteraan Indonesia dan juga.
Mendorong kepulangan dari.
Rizik Syihab menuju ke Indonesia.
Bagaimana Mas Gun Gun melihat
Peluang dari pesan ini bisa.
Kalau soal kesejahteraan.
Kan ya menurut.
Saya isunya terlalu normatif.
Kalau ya memang.
Kalaupun misalnya memang.
Mau beresonansi lebih.
Tidak bisa hanya sekedar.
Mendoakan kesejahteraan bagaimana.
Statement yang kemudian lebih ajak.
Dari kelompok 212.
Menyangkut hal itu gitu kan.
Ini kan semua orang tentu punya keinginan untuk.
Membangun kesejahteraan di republik ini.
Dan itu kemudian harusnya.
Punya agenda-agenda ke depan.
Menyangkut misalnya bagaimana.
Sikap 212 terkait dengan.
Investasi atau terkait.
Dengan misalnya UMKM.
Kalau kita bicara kesejahteraan.
Atau menyangkut misalnya politik.
Ya, saya nggak tahu seberapa.
Apa namanya, tersedia tuh.
Evidence base yang mereka miliki untuk.
Mengkritisi hal-hal tersebut.
Oke lah kalau misalnya itu.
Di luar misalnya memang.
Menjadi perhatian 212.
Paling tidak isu kedua soal.
Misalnya kepulangan Habib Rizieq.
Seberapa intens misal komunikasi.
Yang mereka lakukan dengan.
Dengan unsur pemerintah.
Dengan Dirjen Imigrasi.
Jangan semata-mata misalnya.
Apa namanya, konstruksi realitasnya.
Adalah Habib Rizieq dicekal.
Tetapi kemudian itu kan.
Juga dibantah oleh.
Dirjen Imigrasi bagaimana.
Hal yang dianggap.
Masing-masing ini sehingga kemudian.
Memang ada political will.
Untuk mereka mencoba.
Memulangkan Habib Rizieq gitu.
Dan itu menurut saya.
Belum juga begitu jelas.
Tapi lebih dari itu sih.
Kalau menurut saya dua isu itu.
Tidak terlalu menarik untuk khalayak luas.
Di luar kelompok 212.
Ada isu-isu keumatan.
Ya mungkin perspektifnya bisa.
Jauh lebih artikulatif.
Jauh jauh lebih jelas misalnya soal.
Bagaimana membangun ekonomi syariah.
Ke depan, bagaimana misalnya.
Sikap pemerintah terkait dengan.
Keberadaan ormas-ormas Islam.
Itu hal-hal yang bisa menghidupkan.
Yang disebut dengan manajemen isu.
Dan opini publik dari gerakan 212.
Kalau enggak, ya pelan tapi pasti.
Ya, terakhir nih Mas Gun Gun.
Kan memang satu hal yang juga menarik.
Ini setiap tahunnya berbagai.
Atau beberapa tokoh tokoh ini kemudian hadir.
Dan kehadirannya ini juga menyita perhatian.
Sebenarnya apa yang coba disampaikan oleh tokoh tokoh yang hadir ini?

sebenarnya apa yang coba disampaikan oleh toko toko yang hadir ini
jika mereka kemudian menghadiri acara alumni

Ya, kalau kita lihat kan sejak dari dua.
Banyak tokoh yang hadir mulai dari.
Prabowo, ya kan, kemudian Pak Anies Baswedan.
Tapi kemudian beberapa.
Pasang surut pola hubungan.
Di reuni 2019 ini.
Pak Prabowo tidak bisa hadir ya.
Saya pikir itu juga kita sama-sama tahu.
Bahwa ada kekecewaan juga di kelompok 212.
Terhadap masuknya Prabowo di line up-nya kabinet Jokowi begitu kan.
Meskipun secara formal.
Tentu Pak Prabowo juga memang berhalangan.
Karena sedang berada di Turki.
Psychological gitu itu memang.
Menurut saya sudah mulai ada barrier ya.
Antara kelompok 212 dengan Pak Prabowo.
Nah, Pak Anies kemarin hadir di situ.
Tadi Pak.
Hadir dan memberi pidato.
Dan itu kemudian menurut saya memang.
Ya, antara kelompok 212 mungkin dengan agenda ke depan.
Karena pasti tetap saja punya efek domino bagaimanapun.
Kelompok ini bisa juga menjadi kantong suara.
Satu hari Anies Baswedan misalnya menjadi kandidat.
Pada saat Pilkada DKI menurut saya membuat Anies.
Berada di penerimaan di kelompok 212 ini.
Fadli Zon ya juga kan hadir.
Dan tentu kita ingat bahwa gerakan ini.
Sejak diinisiasi hingga kemudian membesar.
Dan berpuncak di 212 bulan.
Memang Fadli Zon getol sekali kan membangun hubungan dengan kelompok ini.
Baik, terima kasih banyak Mas Gun Gun Herianto.
Yang merupakan analis komunikasi politik dari UIN Jakarta.